Datang. Mas, aku mohon, Mas. Aku nggak mau lagi.
Mas, aku mohon. Please.
Mas, aku nggak mau lagi. Mas.
Sini. Sini. Tolong.
Tolong, tolong.
Mama.
Satukan kekuatan kita. Ayo buruan. Auzubillahi minasyaitonir.
Alhamdulillah ya Allah. San, kita harus segera ke sana sekarang. Ayo, San. Ayo, buruan.
Mas. Mas.
Itu San. Udah. Cukup. Mas, udah berhenti. Hei!
Lepaskan dia! Hei! Kita harus bantu dia. Lepaskan dia.
Mas, tolong saya, Mas. Mas.
sekarang kita satukan kekuatan kita
Lagi dia, San. Awas, Wan!
Urusan ini kepada.
Nanti Aki akan
Kirimkan ilmu pelet yang
Winangun dan Arya makin keruh, Ki. Supaya tidak ada orang yang curiga.